Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana melakukan beberapa metode peringatan dini bencana banjir kepada warganya.
Dan berikut tanggapan warga Jakarta tentang rencana peringatan dini banjir dari pemerintah.
Bagus sih, positif.
Kayak kemarin kan kita ngerti nih bakal banjir, emang karena wilayah ini kan wilayah emang langganan banjir.
Cuman kalau emang nanti ada peringatan dini atau lewat tadi dibilang lewat kelurahan nanti orang-orangnya dikelilingin buat ngasih tahu, ya itu bagus.
Itu mengurangi dampak ya.
Setuju sih setuju, cuman efektif apa enggaknya saya nggak tahu ya, soalnya kan banjir itu datangnya kadang-kadang tengah malam.
Apa mungkin itu bisa ketahuan gitu, pakai dibilangin kayak gitu, pakai toa atau.
Sebetulnya itu efektif sekali dan aku setuju banget ya, karena itu bagus sekali untuk memberitahukan kepada masyarakat.
Agar masyarakat lebih tahu lebih dini gitu bahwa nanti akan ada banjir begitu.